Ketinggian air di Bendung Katulampa naik ke level tertinggi dengan status siaga 1.
Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau BNPB mengimbau seluruh warga di bantaran Ciliwung untuk mewaspadai luapan Ciliwung.
Ketinggian air di Bendung Katulampa dilaporkan sempat mencapai ketinggian 220 cm pada Senin pagi.
Untuk wilayah Jakarta, warga yang beraktivitas dan tinggal di aliran Sungai Ciliwung diimbau untuk mewaspadai luapan Sungai Ciliwung.
Daerah tersebut di antaranya adalah Srengseng Sawah, Rawajati, Kalibata, Pengadegan, Pejaten Timur, Kebon Baru, Bukit Duri, Balekambang, Cililitan, Cawang, Bidara Cina, dan Kampung Melayu.
Kemudian warga di wilayah Bogor juga dihimbau menghindari beraktivitas di wilayah sekitar bentaran Ciliwung.
Di antaranya adalah Katulampa, Sukasari, Baranangsiang, Babapak, Pasar, Sempur,
Pabaton, Kedung Badak, serta Kedung Halang.